Setelah 3 hari tidak berproduksi, Jarwo Susanto, pembuat tempe di Kupang Gunung
Surabaya mulai memproduksi tempe kembali. Semenjak pagi tak kurang 25 kg kedelai.
Dibersihkan, dilepas kulit, dan diragi hingga bisa menjadi tempe. Pada mogok produksi massal.
Sebelumnya, Jarwo berharap harga bahan baku kedelai yang naik dari 9.000 menjadi 12.
per kilogram mendapat perhatian pemerintah. Kami itu berharap pemerintahan kok provinsi itu pusat.
Nanti kita harus takaruk melanjak ini. Semua pedagang-pedagang perajin tempe ya bisa-bisa.
Gulung tikar, Mbak. Wong selisihnya 3.000 banding 1 kilo. Kalau produksi 100 kilo, 3.000 ya 300 yang hilang.
Uangnya gitulah. Kalau terus-terusan ini bisa semua perajin tempe ya gulung tikar semua, Mbak.
Di tengah keresahan kenaikan harga dan kelangkaan bahan baku kedelai, Jarwo masih beruntung. Jarwo
Punya pasokan lama dari agen penyuplai dengan harga lama, yakni Rp9.000 per kilogram. Namun
Jarwo pun harus bersiap ke depan bila mendapat harga kedelai 12 hingga 13 ribu rupiah per kilogram.
Intinya saya naikkan harganya, tapi aku bilang sama pelanggan-pelanggan ini cuma sementara.
Kalau naik delinya turun ya tempenya turun gitu. Jadi nggak ngurangi ukuran ya? Enggak.
Lantai tetap nggak mengurangi ukuran gitu. Dengan harga kayak seribuan, kayak 1.000 jadi.
4 kayak nah. Sebelumnya 5.000 dapat? 5, ya 5. Nah, itu nanti kalau yang biasanya yang 2.000 pelanggan-pelanggan itu ngambilnya itu 1.500 dijual.
Tempe setelah 3 hari tempe menghilang. Meski begitu, pemilik warung makan masih khawatir bila
Harga tempe naik banyak ataupun menghilang dari pasaran. Kita beli hampir 100 ribuan. Terus kita
Stok di kulkas, kalau tahu sih bisa, kalau tempe enggak bisa, 2 hari sudah busuk tempe itu. Jadi.
Ya, kita kemarin pakainya dikit-dikit. Mogok produksi tempe dimulai dari Asosiasi Perajin
Tempe DKI Jakarta dan Jawa Barat semenjak Senin hingga Rabu lalu. Mogok kemudian diikuti oleh
Pembuat tempe di Jawa Timur termasuk di Surabaya, Sidoarjo, dan Mojokerto. Wida Subianto, Andreas.
Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.